Ya, pemirsa, jadi ini bukan mobil golf biasa.
Ini adalah mobil yang dikembangkan oleh Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Dengan tenaga hidrogen yang didukung dengan tenaga matahari.
Yang menarik adalah hidrogen dalam mobil ini dihasilkan dari air.
Mobil tenaga hidrogen ini digerakkan dari motor listrik.
Listrik dihasilkan dari reaksi kimia bahan baku hidrogen dan udara.
Sederhananya, di dalam fuel cell hidrogen dan oksigen bertemu.
Sehingga hasil reaksi kimia menghasilkan energi listrik dan air.
Menariknya, gas hidrogen mobil ini juga didapat melalui reaksi kimia yang berkebalikan dari fuel cell.
Mengubah air menjadi gas hidrogen lewat proses elektrolisis.
Ya, jadi untuk mengubah air menjadi gas hidrogen ini ada prosesnya tersendiri.
Dan untuk mengetahui prosesnya, lebih baik langsung ngobrol dengan Profesor Riset BRIN, ada Enia Listiani.
Halo Bu, mungkin bisa dijelaskan Bu, ini proses mengubah air menjadi gas ini seperti apa sih Bu?
Ini di sini kita mengembangkan elektrolisa.
Jadi proses ini kita menggunakan air juga untuk menghasilkan hidrogen.
Tetapi listriknya berasal dari fotovoltaik dan wind turbine yang mengalir ke sini untuk mencas atau mengelektrolisa air.
Nah, sementara kita bisa lihat nih airnya bisa kita demokan ya ini. Apa?
Kita masukkan air ke sini.
Ini air aquades untuk proses elektrolisanya.
Dan dari sini kita bisa mendapatkan gas hidrogen dan oksigen.
Nah, setelah proses berjalan, air akan mengalir ke elektroda di sini.
Nah, di sini kita menggunakan jenis proton exchange membrane electrolyzer.
Untuk menghasilkan ya gas hidrogen.
Nanti gas hidrogennya keluar dari sini, lalu ditampung ke tabung.
Meski menjanjikan, fuel cell yang dikembangkan BRIN masih bentuk purwarupa.
Butuh waktu untuk menyempurnakan sebelum bisa dipasarkan dan dimanfaatkan masyarakat umum.
Saat ini tuh hidrogen yang kita konversi dengan fuel cell bisa menempuh jarak kira-kira 1 kg hidrogen 20 km.
Nah, kalau di komersial ya, 1 kilogram hidrogen sudah bisa sampai 100 km.
Nah, ini kita ingin tingkatkan.
Lagi efisiensi sehingga driving range-nya nanti jadi lebih panjang. Oke, siap.
Selain itu, Enia mengatakan pentingnya dukungan stakeholder dalam pengembangan fuel cell.
Mengingat Kementerian Perindustrian menargetkan ada 3.000 kendaraan berbasis hidrogen pada 2000.
Reza Ramadan, Gatot Trihardianto, Tangerang Selatan.